Pada rekaman CCTV terlihat korban jatuh karena menghindari motor lain yang berhenti di depannya.
Hanya beberapa detik kemudian, mobil SUV yang melaju dalam kecepatan tinggi langsung melindas korban dan motor korban.
Kini penyidik Ditlantas Polda Metro Jaya menetapkan status tersangka terhadap mahasiswa yang menjadi korban kecelakaan tersebut.
Sementara itu, Polda Metro Jaya bersama tim gabungan pencari fakta yang dibentuk oleh Kapolri menggelar kembali rekonstruksi ulang pada Kamis pagi.
Sebanyak 9 reka adegan dilakukan.
Orang saksi yang ada pada saat kejadian juga membantu polisi dan sejumlah ahli dalam menerangkan peristiwa tersebut.
Namun sayangnya keluarga korban tidak hadir dalam rekonstruksi ini.
Dalam rekonstruksi, mobil yang dikemudikan Eko melaju dalam kecepatan 30 km per jam.
Bagian depan mobil kemudian menabrak tubuh Hasya yang terjatuh ke jalur kanan.
Dalam adegan lainnya, Eko kemudian berhenti dan bersama warga sempat mengangkat korban ke tepi jalan.
Dalam rekonstruksi ini terungkap Eko tidak membawa korban ke rumah sakit.
dalam adegan terakhir eko tidak membawa korban ke rumah sakit
Menelpon ambulan yang datang setengah jam kemudian.
Petugas ambulans yang mengikuti reka adegan mengungkap saat diperiksa, Hasya sudah tidak bernafas.
Saat ini jalanan pun masih dipenuhi oleh berbagai bukti-bukti otentik yang dilakukan oleh pihak kepolisian dan juga 12 saksi ahli.
Untuk saat ini, pihak dari kepolisian tidak bekerja sendiri atau hanya pihak internal dari Polri.
Namun pada saat rekonstruksi juga hadir pihak dari eksternal untuk bisa memastikan bahwa pada saat proses rekonstruksi berlangsung juga ada kontrol sosial.
Untuk merekam seluruh jejak bukti-bukti di TKP, kepolisian menggunakan teknologi informasi tiga dimensi, yakni Traffic Accident Analysis.
Alat ini diklaim dapat mengetahui apakah pengemudi yang terlibat dalam kecelakaan masih sempat melakukan pencegahan atau tidak.
Jadi bukti-bukti fisik di TKP berupa bekas goresan di jalan, bekas di bumper mobil, di ban, itu semua bisa bercerita berdasarkan hukum-hukum fisika dan matematika.
Merujuk pada penyelidikan sebelumnya, Hasya yang merupakan korban telah ditetapkan sebagai tersangka.
Pakar hukum dari Universitas Jayabaya yang juga hadir dalam proses rekonstruksi menilai proses hukum yang dijalani oleh kepolisian sudah benar.
Keluarga korban tetap masih bisa menempuh jalur hukum untuk mendapatkan keadilan.
Boleh dia nuntut perdata 1372, tuntut aja pihak yang dianggap merugikan dia menyebabkan kematian kan. Tuntut perdata disidangkan.
Jadi itu pakai hukum aja, by law semua. Jadi tidak diviralkan, tidak ngomong ini ngomong itu. Kita pakai hukum aja.
Dalam rekonstruksi ulang, barang bukti mobil Pajero hitam milik Purnawirawan Polri juga digunakan untuk rekonstruksi.
Meskipun berganti warna menjadi putih.
Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Latif Usman menegaskan,
Mobil tersebut masih merupakan kendaraan yang sama dengan saat kejadian karena stikernya telah dilepas.
Tim Liputan CNN Indonesia.